Sekelompok pengendara motor menyerang sejumlah pemuda.
Di sebuah gang di Jalan Raya Didi Soekardi.
Citamiang, Sukabumi, Minggu dini hari.
Tanpa alasan yang jelas.
Para pengendara motor itu menyerang dengan senjata tajam.
Seorang mahasiswa yang menjadi korban serangan itu.
Mengalami luka parah di bagian kepala.
Dan harus dirawat di RSUD R Syamsudin, Kota Sukabumi.
Rabu siang, Polres Sukabumi Kota menyatakan.
Telah menangkap pelaku penyerangan itu pada Selasa kemarin.
Menurut polisi, para pengendara motor itu
Melakukan sweeping di sejumlah jalan dan gang.
Seorang penjaga warung kopi menjadi korban.
Pengeroyokan tiga orang pemuda.
Di kawasan Janti, Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu dini hari.
Tiga pemuda itu awalnya mendatangi korban.
Yang sedang bekerja di warung kopi.
Saat korban keluar,
Mereka langsung menyerang dan mengeroyok korban.
Aksi mereka terhenti setelah seorang warga melerai.
Rekan korban mengatakan sebelum kejadian itu
Korban sempat bertemu dengan tiga pemuda itu.
Saat membeli susu untuk kebutuhan di warung.
Namun belum diketahui penyebab terjadinya pengeroyokan itu.
Akibat dikeroyok, korban mengalami luka serius.
Di bagian kepala dan wajah dan dirawat di rumah sakit. Tim Liputan.